Selain penerapan protokol kesehatan yang ketat, vaksinasi juga menjadi kunci untuk menghadapi pandemi.
Untuk itu ada ribuan warga desa Sukamampir, Kecamatan Binuang, Kabupaten Serang, Banten yang antusias mengikuti vaksinasi.
Vaksinasi ini digelar pelaku usaha Waterpark Binuang bekerjasama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Serang bersama dengan TNI Polri serta pelaku usaha.
Vaksinasi yang digelar di halaman wisata Waterpark Binuang sejak Senin pagi, terlihat antrian para peserta yang antusias ikuti vaksinasi.
Vaksinasi yang digelar pelaku usaha Waterpark Binuang bekerjasama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Serang dengan TNI Polri dilakukan dengan prokes ketat.
Dinas Kesehatan Kabupaten Serang mencatat capaian vaksinasi sudah 52% dari jumlah sasaran.
Dua juta penduduk. Kegiatan yang sedang berlangsung di Waterpark Binuang berkat kerjasama dan kolaborasi yang sangat baik.
Antara pemerintah daerah, TNI Polri, kemudian pemerintah kecamatan dan desa, serta pemilik dan manajemen waterpark Binuang.
Vaksinasi kali ini menargetkan 1.500 dosis vaksin hanya untuk di Desa Sukamampir untuk mengejar target vaksinasi Pemkab Serang.
Selain itu juga untuk meningkatkan herd immunity masyarakat dan pelaku usaha di tempat wisata.
Vaksinasi kepada para pelaku wisata sendiri sudah dilakukan sejak Mei dan terus gencar dilakukan hingga saat ini.
Dari mulai di wilayah Anyer, Pabuaran, Padarincang, hingga kawasan Serang Timur.
Salah satu pelaku usaha pengelola waterpark Binuang mengaku senang dengan adanya kegiatan vaksinasi ini.
Kami sebagai pelaku usaha dari sektor pariwisata tentunya.
Mendukung penuh program pemerintah dalam rangka mendukung penanganan COVID dan pemulihan ekonomi nasional.
Para pelaku usaha berharap dengan kegiatan vaksinasi kepada para pelaku wisata maupun pelaku usaha di tempat wisata.
Bisa mengembalikan roda perekonomian serta pemahaman kepada warga sekitar.
Agar bisa berwisata dengan aman karena tetap menjaga prokes.